Setelah sebelumnya para calon anggota Paskibraka dari 38 provinsi di Indonesia mendapatkan materi pembelajaran aktif dalam ruangan.
Kini calon anggota Paskibraka sudah memasuki latihan rangkaian pengibaran dan penurunan bendera pusaka.
Beginilah aktivitas calon anggota Paskibraka tingkat pusat 2023 yang sudah berlangsung selama satu minggu terakhir ini.
Terik matahari tak menyurutkan semangat calon anggota Paskibraka untuk berlatih baris berbaris.
Kini mereka sudah memasuki latihan formasi.
Serta berlatih mengibarkan dan menurunkan bendera.
Dalam sehari mereka berlatih rangkaian pengibaran dan penurunan bendera pusaka hampir 8 jam di lapangan.
Rasa lelah kadang datang mendera.
Namun, para calon anggota Paskibraka ini mengaku tak ingin menyia-nyiakan kesempatan yang sudah mereka dapatkan.
Untuk bisa berlatih bersama teman-teman dari provinsi lain se-Indonesia.
Kesulitan sih mungkin sama langkahnya ya.
Masih belum mantap, juga untuk formasi masih belum, mungkin belum rapih ya.
Untuk evaluasi aja sih.
Saya sih percaya diri ya, saya ingat juga kalau nasional ada tanggung jawab besar lah untuk jadi tontonan kan.
Itu untuk semangat buat saya.
Ada senangnya, ada ya capeknya.
Capek pasti, karena kan yang ditempa fisik, ya kan.
Kayak ah pasti cepet, ini kapan lagi kayak gini gitu kan.
Nyemangatin diri sendiri.
Intinya kayak inget yang di rumah aja sih.
Karena kayak masa udah nyampe sini nggak semangat gitu.
Para calon anggota Paskibraka saat ini sudah dibagi menjadi dua kelompok, yaitu kelompok A dan kelompok B.
Dua kelompok ini akan bertugas untuk mengibarkan dan menurunkan bendera.
Namun menurut Kapten Lek Krisman Sahputra,
Ketua Tim B Paskibraka 2023, pembagian kelompok ini belum tetap, masih bisa dirombak.
Para calon anggota Paskibraka pun saat ini masih terus bergantian untuk dicoba dalam semua posisi.
Kekompakan sudah mulai terlihat karena kita terus tanamkan mereka supaya kerjasama, tanggung jawab, loyalitas, ya, disiplinnya, karakternya udah mulai kelihatan, Pak.
Itu kan PBB itu kan tujuannya untuk membentuk karakter.
Untuk jasmani yang tegap, yang tangkas, berwibawa, bisa menanamkan disiplinnya, kemudian loyalitasnya tinggi dan bertanggung jawab.
Sebagai langkah antisipasi penanganan dan gangguan kesehatan Capaska, di masa Diklat Paskibraka tahun ini disiagakan tim medis.
Tim kesehatan yang rutin.
Berjaga terdiri dari dokter umum, dokter spesialis gizi, perawat, psikolog, hingga terapis.
Tahun ini sebetulnya lebih mudah ya dibanding tahun lalu kali ya, sampai saat ini sih.
Karena kan tahun lalu kita masih berkiprah dan bergulat dengan COVID kan.
Nah, tapi tahun ini kan untungnya COVID suasana sudah mulai mereda gitu ya.
Saat ada yang datang ke sini dengan batuk pilek, kita swab juga negatif semua gitu.
Jadi kita lebih.
Tenang gitu ya.
Nah, keluhannya ya biasa standar ya, karena kecapean habis latihan, latihan fisik ada yang kram gitu.
Itu biasa lah.
Memiliki ketenangan, konsentrasi fokus, dan sikap fisik saat baris berbaris menjadi penilaian bagi calon anggota Paskibraka untuk mendapatkan tugas.
Siapa yang akan bertugas sebagai pembawa baki, pengerek, pengibar bendera, serta siapa saja nanti yang akan masuk dalam kelompok 8.
Kelompok 17, dan kelompok 40.
Tim Liputan CNN Indonesia, Depok, Jawa Barat.
हाँ।
jalan jalan kiri